Kapolres Metro Jakarta Pusat, Kombes Polisi Komarudin mengungkap identitas tersangka pelaku penembakan di kantor MUI.
Selasa pagi, dari kartu tanda penduduk yang disita polisi, tersangka pelaku diketahui berinisial M dan merupakan warga daerah Lampung. Di sini Sementara sendirian
Polisi juga menemukan dua batang gas kecil dan satu kaleng berisi peluru gotri.
Sejumlah kamera CCTV tengah dalam proses pengambilan oleh polisi.
Tersangka pelaku dinyatakan tewas setelah sempat dibawa ke Puskesmas Kecamatan Menteng.
Jasadnya dibawa ke ruang jenazah Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Mana pelaku, Bang? Juga belum diketahui, Pak. Apa? Identitas pelaku. Identitas pelaku sudah ada. Siapa, Pak, namanya? Inisialnya M. Asal mana, Pak? Sekitar 60-an. Orang mana, Pak? DKI? Asal mana? KTP-nya KTP Lampung.
Masih di dalam.
Pak, jenis senjata pelaku, Pak?
Terindikasi soft gun ya, karena ada ditemukan dua tabung gas kecil di dalam tasnya, termasuk satu kaleng kecil, satu tabung peluru gotri.